Kontingen polisi PBB dari Indonesia Foreign Police Unit yang bertugas di Darfur, Sudan akhirnya tiba di Indonesia pada Minggu sekitar pukul 12 siang.
Ya, para pasukan Indonesia ini sebelumnya sempat tertahan karena tudingan penyelundupan senjata.
Polisi PBB yang bergabung di United Nations Missions in Darfur atau UNAMID mendarat di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Mereka langsung disterilisasi di Cikeas sebelum pulang ke rumah masing-masing.
Kepulangan pasukan ini terlambat sekitar satu bulan karena investigasi UNAMID dan hal ini akibat tudingan penyeludupan senjata dan amunisi saat akan pulang ke Indonesia.
Polri kemudian mengirim tim bantuan hukum ke Darfur dan hasil investigasi tersebut menyatakan bahwa para pasukan Indonesia tidak terlibat.
Ya, dikembalikan ke kesatuan induk, tetapi setelah mendapat pencerahan dulu, bekal-bekal untuk mereka lagi.
Mereka kan sudah setahun lebih bersosialisasi dengan.
Lalu kemudian banyak peradaban barangkali, etika dan sebagainya kita kembalikan.
Ibaratnya kita kembalikan ke zero lagi.